Petugas Bea dan Cukai Tanjung Priok menggagalkan upaya penyelundupan 163,5 ton jeroan sapi impor di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Ribuan kardus jeroan sapi didaftarkan dengan dokumen bahan kimia pencampur pakan ternak.
7 kontainer jeroan sapi impor yang dikemas dalam kardus disita petugas Bea dan Cukai Pelabuhan Tanjung Priok Rabu pekan lalu.
Jeroan sapi yang diimpor dari Australia dan Selandia Baru ini didaftarkan oleh pemiliknya PT CSUB sebagai bahan kimia pencampur pakan ternak.
Namun setelah diperiksa petugas di dalam 7 kontainer itu terdapat 9.273 karton berisi jeroan sapi.
Petugas Bea Cukai memeriksa 5 orang terkait penyelundupan yang menimbulkan kerugian negara hingga 3,5 miliar rupiah.
Isinya adalah jantung.
Jantung sapi ya.
Hati, kemudian bagian daripada leher sapi, ya, biasanya untuk warung-warung khusus.
Kemudian juga ada paru-paru, paru sapi, kemudian ginjal, dan juga ada kaki.
Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 jenis yang mereka masukkan dan itu semuanya pada saat mereka memasukkan.
Dia tidak mendapatkan izin dan kebetulan.
Waktu itu juga dilarang.